Aduh, Gusti Nu Agung, jangan sampai si Neng nengok.
Itu kan abahnya Raya sama mamanya Mondi.
Bagus, Tristan, bagus.
Gue yakin Tristan pasti bakal kalahin Haikal.
Alhamdulillah. Bernapas juga Arnold.
Kalau kita kelamaan di motor, kirain kita main sirkus lagi.
Pak Amir, Bruno.
Tumben banget datang.
Mau ikut latihan?
Kedatangan saya kemari mau ngasih undangan pernikahan kita berdua.
Mas Chandra hadir ya di pernikahan kita.
Wah, selamat akhirnya nikah juga.
Congratulations buat berdua.
Mulai sekarang sudah tidak ada lagi pertengkaran di antara kita berdua.
Mulai sekarang kita berteman, Chan.
Oh, pasti dong.
Saya sangat setuju.
Luar biasa sangat setuju.
Dan untuk membuktikan pertemanan gue sama lo, nanti kan ada pertandingan antara Boy lawan Rey Moraga.
Dan di pertandingan yang sama, gue juga akan ada di situ.
Jadi gue mengharapkan lo dan Ibu Dona.
Datang untuk memberikan dukungan, oke?
Insya Allah kalau emang ada kesempatan kita berdua bisa datang.
Lagian juga kan Boy sama Haikal itu murid saya.
Jadi kita juga harus dukung my friend Chandra.
Yaudah kalau gitu saya sama Bu Dona mau lanjut lagi ke Cikeas.
Mau ketemu sama si.
Bukan, ini tempat bibinya Bu Dona.
Ya, kita permisi, mari.
Ini tinggal di Cikeas.
Alah, jadi bingung ini teh.
Saya harus kumaha sama si Rengginang manis panggiungna ti DKI ya.
Kalau si Neng masih belum ngizinin saya nikah.
Akang. Akang.
Akbar.
Teteh ngaruh.
ya tuhan yang maha
aduh si teteh
tengah ruas malah ya
Ih, si Akang ngelamun terus.
Bahaya nyetir ngelamun.
Pikirannya jangan ke mana-mana.
Jadi si teteh dari tadi teh ngeliatin saya.
Kenapa ngeliatin teh?
Saya ganteng tidak?
Kenapa? Ada apa?
Si Nadia kenapa tidur teh?
Kirain ada apa, Akang.
Ya biarin atuh, kasian.
Dia kan selalu ngikutin kita ke mana mana.
Iya teh, cuman masalahnya kan.
Saya teh aduh jadi berduaan doang.
Bisi teh, bisi ada setan kalau.
Bete kali dia ngeliatin kita terus.
Memangnya kenapa gitu teh?
Nggak kenapa-napa sih.
anjak paket kok
ap darren ngasih
jangan kayanya kaya sosa dumeh

Jangan sampai si Neng.
Itu kan abahnya Raya sama mamanya Mondi.
Aduh, aduh, aduh.
Rai, Rai, lo majuan dikit deh, Rai.
Ih, Megan apaan sih? Depan kan udah pembatas.
Ah, nanti ada yang nyalip lo.
Majuan aja sih.
Akang ada apa?
Kok nunduk-nunduk gitu?
Sebentar, Teh, sebentar.
Ada apaan sih?
Enggak, takut ada yang nyalip aja.
Ini teh tali sepatu.
Tali sepatu terbuka teh.
Takut baunya semerbak.
Iya, tapi buruan, itu lampunya udah hijau.
Surti buruan deh, lama banget.
Mama lagi di rumah, Mas.
Kebetulan mama nggak bisa datang ke sini.
Karena Dio juga masih banyak PR.
Mama harus bantuin Dio.
Jadi mama cuma masak di rumah.
Mas jadi gak enak.
Karena udah ngerepotin mama kamu, sayang.
Gak apa-apa, justru mama titip salam sama Mas.
Karena mama gak bisa datang ke sini.
Mama juga seneng kok.
Kalau misalkan Mas mau minta dimasakin kayak begini.
Yaudah kalau gitu.
Mas ganti baju dulu ya, sayang.

mas ganti baju dulu sayang ya

Ya tapi kan ini makanan bukannya.
Boleh buatan mamanya nyomud.
Boleh, boleh, boleh, ngomong aja ribet.
Bener ya, Sus?